Lorong Rumah Sakit Al-Shifa yang berlokasi di Gaza City dipenuhi oleh para pengungsi yang
Merupakan warga Gaza dari berbagai tempat. Anak-anak terpaksa tidur di lantai dengan alas.
Adanya. Serangan udara yang dilancarkan tentara Israel ke Gaza membuat warga mencari berbagai
Tempat untuk berlindung, salah satunya dengan berlindung di rumah sakit. الضرب وطلعنا حافيين زي ما احنا وصغارنا نجر فيهم ساعة ونص واحنا بنمشي من عند دوار الشرفة للجلاء وللشفا، واحنا نجري مشي، اتكسحنا وعندنا أطفال، اللي عمره سنة، اللي عمره أقل من سنة، اللي عمره سنتين، اللي عمره 4 سنين، كله نجر فيهم جر. هي 50 نفر واحنا كناين بأولادي ببناتي كلنا هينا نتشرد.
Serangan yang dilakukan kedua belah pihak antara Israel dan Hamas telah menewaskan sedikitnya
Orang dan melukai 5.000 orang di Palestina.
Sementara di Israel, lebih dari 1.200 orang tewas dan 2.700 lainnya terluka.
Sementara itu, sejumlah warga sipil Palestina yang menjadi korban perang Israel Hamas.
Berdatangan ke Rumah Sakit Indonesia di Gaza sejak Senin. Meski rumah sakit ini
Sempat menjadi sasaran serangan Israel, operasional rumah sakit masih bisa berjalan. Terlihat sejumlah
Ambulans terus berdatangan dan tenaga medis berlalu lalang membawa korban memasuki gedung rumah.
Sakit. Menurut organisasi yang mendirikan Rumah Sakit Indonesia Gaza, Mercy, korban yang terus
Berjatuhan membuat sejumlah dokter dan tenaga medis kewalahan. Sementara usaha memperkuat
Fasilitas medis di rumah sakit ini dengan mengirimkan tambahan ahli bedah, alat medis,
Obat-obatan hingga sukarelawan sedang dijalankan.